Badan Narkotika Nasional dan Satgas Operasi Gabungan membongkar dan menangkap pengedar narkoba jaringan internasional.
Total barang bukti dalam operasi ini adalah 44,7 kg narkotika golongan 1 sabu-sabu dan 58.000 butir pil ekstasi.
Petugas juga menangkap 8 pengedar narkotika, seorang di antaranya ditembak mati.
Satuan Tugas Operasi Gabungan yang dikomandoi Badan Narkotika Nasional atau BNN melakukan penggerebekan di 7 lokasi di Sumatera Utara dan Aceh.
Dimulai dari penggerebekan di Kabupaten Langkat, Sumatera Utara.
Petugas menangkap Hairum Amri dan menyita 1 kg lebih sabu-sabu.
Kemudian melakukan pengembangan ke perumahan Taman Anggrek di Kota Medan dan menyita 15 kg sabu-sabu dan 58.000 butir pil ekstasi.
Sementara penggerebekan di Kota Binjai, petugas menangkap Andi Saputra, Reni Prayoga, dan Mohtar Nusalelu dan menyita 21 kg sabu-sabu.
Barang bukti sabu lainnya disita dari penangkapan tersangka Zulkifli di Kabupaten Deli Serdang.
Dari Sumatera Utara, petugas mengejar kawanan sindikat yang menggerakkan dan mengendalikan operasi pengedaran narkotika jaringan internasional Malaysia Indonesia yang beroperasi di Aceh.
Di Kota Lhokseumawe, tersangka Murtala dan Rizal Saputra berhasil diringkus.
Namun dalam perjalanan, Murtala melakukan perlawanan.
Dan melarikan diri sehingga ditembak mati petugas.
Seorang tersangka anggota sindikat ini di Kabupaten Aceh Utara, Denny Saputra, berhasil diringkus di rumahnya.
Modus pelaku adalah mengirim narkotika dengan kamuflase pengiriman buah-buahan dari Aceh ke Medan.
Kita bisa amankan tersangka 8 orang dan satu saudara MTL yang sebagai menggerakkan, mengkoordinir.
Sindikat ini melakukan perlawanan dan melarikan diri, dilakukan tindakan tegas oleh petugas.
Dari 7 TKP ini bisa kita amankan sebanyak 44,7 kg sabu dan 58.000 ekstasi.
Para tersangka diancam maksimal hukuman mati dan terendah.
Penjara seumur hidup karena melanggar Undang-Undang Narkotika Nomor 32 Tahun 2009. Agus Supratman, Medan.